Tunggu aku, Lasmini.
Aku pasti akan menolongmu.
Apa kamu tidak pernah mendengar?
Bahwa aku adalah empu yang paling sakti di Majapahit.
Dengar Ki Boy Putih.
Aku ke sini untuk membuatmu bersujud di kaki.
Dan.
Ternyata kamu Jaka Sumba.
Benar kata orang.
Kamu seorang pemuda yang pemberani.
Dan juga sombong.
Kamu akan sujud di kakiku.
Kamu sudah menyakitiku, Jakasupa.
Kamu sendiri telah membuktikan.
Bahwa aku yang paling sakti di Majapahit ini.
Aku tidak sudi.
Kali ini kamu memenangkan pertarungan ini.
Tapi suatu saat.
Kelak.
Aku akan datang membalas.
aku akan datang membalasmu
aku akan datang membalasmu
aku akan datang membalasmu
Terima kasih sudah menolongku.
Tidak perlu berterima kasih.
Tapi kamu harus bercerita sama semua orang.
tapi kamu harus bercerita sama semua orang
Aku telah mengalahkan Ki Boyo Putih.
Baik.
Antarkan aku pulang ke rumah.
Aku sudah rindu sekali dengan Romo dan Ibu.
Aku mohon tolong aku.
Aku harus pulang sekarang.
Aku mohon antarkan aku pulang.
Aku tidak mungkin di dalam hutan sendirian seperti ini.

Sebentar lagi hari akan gelap.
Begini, kamu belum juga pulang. Romo!
Ibu! Rama! Kanda! Kanda! Kanda, cepat keluar, Kanda! Sepertinya aku
Ini anakku. Lasmini.
Siapa yang menolongmu, Nak?
Siapa lagi kalau bukan saya?
Kamu memang hebat.
Benar apa kata orang.
Kamu telah menyelamatkan anak saya.
Terima kasih, Jaka Supa.
Aku tidak perlu pujianmu.
Aku melakukan semua ini bukan ingin menolongmu.
Aku hanya menjalankan tantangan dari ayahku.
Dan hadiah yang kamu janjikan.
Baik, Jaka Supa.
Akan saya berikan separuh hartaku buat kamu.

Anakku Lasmini sangat mencintaimu.
Dia ingin menjadi istrimu.
Nikahi anakku, Jakasuma.
Dia memang cantik.
Tapi aku sama sekali tidak suka sama dia.
Lasmini sangat mencintaimu.
Sudah beberapa hari ini dia tidak mau makan dan minum.
Dia selalu memikirkanmu.
Tugasku cuma menyelamatkan anakmu.
Setelah aku mendapatkan sebagian hartamu,
Aku tidak ada urusan lagi sama kalian.
Dan jangan paksa aku menikah dengan anakmu.
Karena aku tidak suka.
Kamu tega sama aku.
Lebih baik aku mati daripada tidak menikah dengan kamu.
Aku adalah orang yang paling sakti.
assalamualaikum wr wb